Dan rencananya pihak kontraktor akan melakukan pengerjaan mulai 1 hingga 2 hari ke depan.
Untuk meruntuhkan pilar yang masih berdiri di zona 3.
Proses peruntuhan gedung Panin di kawasan sektor 7 Bintaro sejak Jumat malam hingga Minggu pagi.
Mengalami penundaan akibat kendala cuaca yang terus diguyur hujan.
Minggu pagi sejumlah pekerja kontraktor proyek peruntuhan gedung 19 lantai ini.
Memantau kondisi gedung dengan menggunakan lift crane.
Pihak kontraktor PT Wahana Infonusa menerangkan bahwa fokus jangka pendek yang akan dilakukan.
Dalam 1 hingga 2 hari ke depan adalah meruntuhkan pilar gedung di zona 3.
Dengan menggunakan metode pembebanan kantung pasir seberat 175 hingga 200 ton.
Dan selanjutnya pihak kontraktor akan melakukan eksekusi pada gedung bagian utama.
Dengan metode pembongkaran lantai per lantai dengan menggunakan krain dan juga alat berat.